Apa ini sudah waktunya makan malam, Blake?
Nah, kau bosnya, lebih baik kita pergi.
Kita makan enak hari ini, benarkan Blackku sayang?
Aku punya tugas.
Mustahil, aku juga.
Aku cemburu. Ke mana kau pergi?
Aku menuju 50 tahun cahaya menuju galaksi Andromeda.
Luar biasa, Asteria.
Aku menuju galaksi Bima Sakti.
Itu yang terbaik.
Tentu saja, bumi memiliki keinginan terbaik.
Itu semua dalam satu hari, bukan?
Bagaimanapun, kita adalah bintang jatuh.
Jatuh melintasi langit malam dengan kecepatan luar biasa.
Mengabulkan keinginan dan mewujudkan impian di sepanjang jalan.
Kita punya pekerjaan terbesar di alam semesta.
Keinginan apa yang akan kukabulkan kali ini?
Apa menurutmu seseorang ingin jatuh cinta?
Kita tidak bisa melakukan itu, Asteria.
Ada aturannya, kita tidak dapat menghidupkan kembali makhluk apa pun.
Kita tidak bisa membuat seseorang melakukan hal yang tidak mereka ingin, seperti jatuh cinta.
Dan kita tidak bisa mengambil nyawa seseorang.

Nichols, aku tahu aturannya. Aku tidak akan melanggarnya.
Aku akan membuat mimpi menjadi kenyataan.
Aku akan mengumpulkan keinginanku dan segera kembali, seperti biasa.
Aku harap begitu.
Kau tidak ingin Star Master Agung mengetahui bahwa kau tidak melakukannya.
Tentu saja, aku lebih baik pergi.
Kau juga, Asteria.
Segera, aku akan berhenti untuk membuat pertama.
kau juga asteria
kau juga asteria
kau juga asteria
Mungkin hanya kau dan aku untuk sementara waktu.
Tapi tidak apa-apa, kan?
Kita teman baik.
Kita tidak butuh uang.
Kita tidak butuh siapa pun kecuali kita sendiri.
Saatnya menemukan tongkatku.
Apa itu rusak?
Tolong jangan lakukan ini.
Aku perlu perjalanan ini.
Ini berita buruk.
Aku sudah selesai.
Aku akan minta persetujuan khusus dari Star Master Agung untuk pergi tanpa tongkat.
Aku bisa melakukan sihir sendiri.
Lebih baik bergegas.
Aku tidak punya banyak waktu.
Asteria, apa kau punya janji?
Tapi kau harus membuat janji.
Sekarang keinginannya tidak bisa dikabulkan.
Aku ingin minta izin untuk pergi tanpa tongkat.
Aku bisa mengabulkan keinginan tanpa tongkat.
Tapi tidak seperti itu.
Bintang butuh tongkat.
Aku akan berhati hati.
Aku belum punya alasan untuk mempercayaimu.
Aku akan memberimu persetujuan untuk bepergian tanpa tongkat.
Tapi ada aturannya.
Hanya boleh melintasi ruang angkasa.
Kau tidak dapat mendarat di planet atau bintang.
Jika kau tidak mengikuti aturan ini,
Kau tidak lagi diterima sebagai pengabul keinginan di Estrella.
Aku tidak akan mengecewakanmu.
Aku suka melihat bintang-bintang.
Haruskah kita berjalan jalan?
Menikmati udara sejuk?
Aku harus mengambilnya.
Menuju ke sana.
Apa yang terjadi?
Oh tidak, aku jatuh.
Blake, itu sebuah bintang jatuh.
Katanya jika kau membuat keinginan saat bintang jatuh akan menjadi nyata.
Sepertinya kita melewatkan kesempatan kita.
Mari kita periksa.

coba endangkan qunus ini dulu nih

kalau ada award yang akan posterior ini
percayawood ini juga

sehingga aku hanya but acts
Kau mengalami kecelakaan. Kita di sini untuk membantu.
Bisa kau mengerti aku? Aku di sini untuk membantu.
Kau tidak apa-apa?
Aku baik-baik saja, terima kasih.
Rem di kapalku rusak.
Kau mengerti aku?
Iya, dan sekarang kau bisa mengerti aku.
Di planetku, saat kau menyentuh tangan, kau dapat mempelajari bahasa orang lain.
Kita berinteraksi dengan banyak orang dari berbagai planet.
Ini sangat membantu.
Aku tidak boleh ada di sini. Itu melanggar aturan.
Terima kasih telah menyelamatkan aku.
Aku harus memperbaiki kapalku dan pergi.
Semoga bahagia. Selamat tinggal.
Tunggu, kau bahkan belum memperkenalkan diri.
Dan apa artinya berasal dari planet lain?
Lupakan itu, lupakan kau pernah melihatku.
Melihatku lagi. Terima kasih dan selamat tinggal.
Setidaknya biarkan aku memberimu makan malam.
Ini sudah larut, kau jelas akan bepergian.
Kau berhak beristirahat setelah jatuh seperti itu.
Seperti bintang jatuh.
Kau bersinar, itu luar biasa.
Aku belum pernah mendengar nama seperti itu sebelumnya.
Mengagumkan. Kau cantik.
Terima kasih telah menyelamatkanku.
Sandwich dan secangkir teh.
Apa tidak ada sandwich dari tempat asalmu?
Lalu apa yang kau makan?
Aku tidak punya kata itu di bahasamu.
aku akan mencoba
Kau suka?
Kalkun, keju, dan mayones di antara dua potong roti.
Itu luar biasa.
Aku bisa makan banyak ini.
Aku rasa kau akan sakit perut setelah itu.
Aku suka makanan bumi.
Oke, tapi kau harus beritahu aku dari mana kau berasal.
aku akan mencoba
aku akan mencoba
aku akan mencoba
Estrella, planet ini berjarak ribuan tahun cahaya.
Mengapa kau di sini?
Untuk mengabulkan keinginan.
Terlalu banyak pertanyaan. Bisa ambilkan sandwichnya?
Bagaimana cara mengabulkan keinginan?
Tapi tongkatku patah dan sekarang aku jatuh mendarat di bumi.
Lalu bagaimana kau mengabulkan keinginan?
Kau bahkan tidak memiliki UFO kapal.
Apa kau hanya akan berjalan sampai kau menemukan seseorang dengan keinginan?
Apa kau tahu seberapa besar bumi itu?
Kau akan membutuhkan waktu yang sangat lama untuk menemukan apa yang kau cari dengan berjalan kaki.
Itu pun jika kau tahu harus ke mana.
Biarkan aku membantumu.
Aku baik-baik saja sendiri.
Aku ingin membantu.
Ada sesuatu yang berbeda tentangmu.
Aku tidak tahu apa itu, tapi aku bisa merasakan bahwa kau peduli.
Kau baik hati dan lembut.
Biarkan aku membantu.
Bagus, kita akan mulai besok pagi.
Tapi pertama tama, kau perlu belajar sedikit tentang bumi dan aku akan mengajarimu.
Di sinilah sebagian besar penduduk kota pergi untuk membeli barang.
Apa kita di sini untuk beli sandwich?
Tidak, tidak kali ini.
Tapi kita di sini untuk membeli sesuatu.
Kau tidak terlihat seperti berasal dari bumi.
Dan itulah mengapa aku akhirnya tinggal di sini hari ini.
Kisah yang luar biasa.
Apa setiap orang di bumi memiliki cerita seperti itu?
Ya, itu benar.
Semua orang di sini menjalani kehidupan yang menarik dan kompleks.
Ada yang senang.
Dan ada yang sedih.
Aku suka bagian saat kau melakukan perjalanan ke pantai.
Aku ingin sekali melihat air.
Mungkin suatu hari kau bisa.
Semua orang di sini sama bahagianya denganmu.
Beberapa orang memiliki kisah yang sangat menyedihkan.
Aku tahu orang-orang yang berperang.
Mereka punya anggota keluarga dan teman yang gugur dalam pertempuran.
Ada banyak luka dan rasa sakit juga di bumi.
Kesedihan dan rasa sakit adalah bagian dari kehidupan di planet ini.
Aku berharap bisa menghilangkan semua luka itu.
Aku senang belajar tentang bumi, kebiasaanmu, dan keindahan segalanya.
Tapi aku harus fokus kembali ke keinginan.
Aku perlu menemukan keinginan yang aku coba tangkap saat aku mendarat.
Itu keinginan untuk seekor anjing.
Kurasa kesedihan yang luar biasa dari orang ini.
Andai bisa terhubung dengannya.
Aku mungkin bisa menemukannya.
Atau mengetahui keinginannya.
Mungkin ada yang bisa memicu ingatanku.
Aku hanya punya waktu sampai malam ini.
Tentu, ya, tentu saja.
Apa yang kita cari?
Aku tidak tahu.
Ini anak anjing.
Anak anjing seperti bayi anjing?
Asteria, ke mana kau pergi?
Apa kau sudah membayarnya?
Kita menggunakan uang di bumi.
Begitulah caraku membeli pakaianmu dan smoothie kita.
Dan sekarang kalung anjing.
Kita harus cepat.
Wow, sebuah tongkat?
Maksudmu kau sungguh mengabulkan keinginan?
Menurutmu apa maksudku?
Ini akan memandu.
Matahari mulai terbenam.
Bagaimana kau tahu pemberi keinginanmu Arthur?
Itu baru terasa.
Kita begitu dekat dengannya.
Aku bisa merasakannya.
Aku Asteria, pengabul keinginanmu.
Kau berharap pada bintang jatuh.
Keinginan terdalammu adalah melihat anjingmu, Pretzel.
Aku tidak dapat menghidupkan Pretzel kembali.
Tapi aku dapat menyembuhkan hatimu.
Wow, aku tidak percaya ini.
Ini adalah hari terbaik dalam hidupku.
Kau akan menamainya siapa?
Asteria.
Dengan begitu, aku akan selalu mengingat apa yang kau lakukan.
Jaga baik-baik Asteria.
Dan dia pun akan menjagamu dengan baik.
Dan Arthur, jangan pernah berhenti berharap.
Itu luar biasa.
Melampaui apa pun yang pernah aku harapkan untuk dilihat dalam hidupku.
Kau mengubah dunianya.
Itu yang kulakukan, mengabulkan keinginan.
Tapi itu jauh lebih baik.

aku akan menjagamu dengan baik baik saja

Kau merasakan lebih dari kebanyakan orang dan itu mengagumkan.
Terima kasih telah menyelamatkanku, telah membawaku masuk dan mengajakku berkeliling.
Tapi kau harus pergi?
Aku harus pergi.
Maafkan aku, selamat tinggal Harrison manis.
Aku jatuh cinta.
Aku jatuh cinta padamu sejak aku melihatmu.
Aku sangat terpesona olehmu, Asteria.
Ayo.
Blake, temanku, mari kita lihat bintang-bintang.
Hanya kau dan aku. Kita tidak membutuhkan siapa pun, bukan?
Kita tidak kesepian.
Tidak. Aku tidak bercanda.

Dan satu-satunya orang yang pernah aku cintai bertahun-tahun cahaya jauhnya.
Di planet yang belum pernah aku dengar.
Jika saja ada cara untuk membuat segalanya berbeda.
Sudah 2 minggu, sobat.
Aku belum mendengar kabarnya.
Tiada hari berlalu tanpa aku merindukannya.
Apa dia juga memikirkanku?
Lihat, Blake, itu bintang jatuh.
Aku bisa membuat keinginan?
Apa akan berhasil untukku?
Kepada pengabul keinginan.
Jika Asteria mencintaiku, harapanku yang terdalam adalah aku berharap dia akan kembali padaku.
Kumohon, biarkan bintang jatuh itu adalah Asteriaku yang pulang.
Kau jatuh lagi.
Tidak, aku jatuh cinta padamu.